Kalau udah nggak dipakai.
Mama capek ya?
Kalau sekolah mahal.
Cindy gak usah sekolah.
Cindy bisa kerja.
Kamu teh harus sekolah.
Kamu lihat Mama, Cindy.
Mama teh gak sekolah.
Makanya mama susah nyari kerja.
Kamu harus sekolah ya, Cindy.
Kamu emang kebangetan, Ceng.
Mentang-mentang mak sibuk.
Ngurusin Lilis sama Cindy.
Kamu gak ingat pulang.
Gak inget segala-galanya.
Aceng teh bukannya nggak ingat.
Tapi tadi Aceng ikut nganterin aku.
Banyak alesan kamu.
Kan Esi udah mau berhenti kerja, Mak.
Akum teh mau buka warung nasi.
Mau kelar jam berapa kek?
Pokoknya harus dicuci.
Kalau sampai besok.
Mak rantai kamu, Ceng.
Aceng ke dalamnya, Mak.
Kalian tobatnya cuma 1 menit.
Salam, Doi.
Kang, Kang, mandi udah sore.
Sebentar lagi Pak Hansip dateng jemput mau Rukiah.
Iya, Pin, sebentar lagi juga selesai.
Kecuali gibah, memfitnah.
Ngobrol mah tidak dilarang.
Sobri boleh nggak minta modal?
Sobri mau.
tapi dia mau ngobrol sama penemuan
apalagi kepala thats

Cindy yang bersihin rumah?
Mama di mana?
Ada di dapur lagi masak.
Oh, yuk ke dapur.
Belum tahu, Pak.
Bagaimana kamu mau usaha kalau belum tahu mau usaha apa?
Ya, rencana sih Sobri mau buka kios dulu.
Setelah itu baru Sobri pikirin buka usaha apa.
Kenapa tidak kamu pikirkan dulu mau usaha apa?
Usaha kecil kecilan, Pak.
Kayak warung kopi, mie rebus, ya kayak warung Centin.
Memangnya kamu perlu uang berapa?
Kalau bagusannya sih sekitar 40-an, Pak.
Juta, Bapak.
Kalau uang segitu mah kita harus jual sawah.
Ya tidak apa-apa kalau kamu mau.
Itu sawah peninggalan ibu kamu, milik kamu juga.
Setahu Sobri, sawah kita banyak.
Sobri cuma minta satu buat modal usaha, Pak.
Memang kamu pikir sawah kita ada berapa?
Ketika ibu kamu meninggal, kamu pikir bapak menerima semuanya itu?
Sebagian jatuh ke tangan kakek kamu.
Yang kita miliki cuma dua petak.
Kalau bapak punya banyak uang, dari dulu sudah bapak perbaiki.
Sudah berapa kali Bapak hampir terjatuh di sana.
Kita cuma punya dua petak, Sobri.
Dan itu Bapak berusaha jaga supaya nanti jatuh ke tangan kamu.
Kalau bapak sudah tidak ada.
Thank you.
Thank you.
Assalamualaikum.
Febri.
Febri kenalin, ini cucu nenek, Cindy.
Febri ke sini emang mau ketemu sama Cindy, Nek.
Mau ngajak Cindy ikut main drama.
Mak.
Cindy gak bisa, Feb.
Cindy harus bantu-bantu di rumah.
Iya, nggak apa-apa, Sin. Kalau gitu Febri pamit ya.
Mencari. Tugas Bapak hanya menjaga.
Nanti Bapak sudah tidak ada.
Jatuh ke tangan kamu. Tugas Bapak sebagai penjaga sudah selesai. Kita tampak kaya karena.